Jauh panggang dari api, harapan pemerintah menghadirkan minyak goreng sesuai harga eceran tertinggi belum bisa terwujud.
HET minyak goreng sesuai Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 6 Tahun 2022 terbagi menjadi tiga jenis minyak goreng.
Yaitu minyak goreng curah sebesar Rp11.500 per liter, minyak goreng kemasan sederhana sebesar Rp13.500 per liter, dan minyak goreng kemasan premium sebesar Rp14.000 per liter.
Faktanya, di warung kelontong, toko kecil, pasar tradisional, minyak goreng cukup sulit didapat.
Saya selalu menguber di rumah saya, udah saya stok udah sampai 5. Karena pasti akan tidak ada, kayak gitu. Nggak ada jaminan dia bulan depan ada nggak? Nggak ada.
Jadi begitu saya ada 31, saya beli 10 karton sekalian. Gitu. Itu aja.
Minyak curah juga sama, di pasaran pagi ada, giliran sore diburu nggak ada. Jadi masih siluman menurut saya itu.
Susah, saya kan kemarin beli di Indomaret nggak ada, terus beli di Alfa juga nggak ada.
Gitu ya. Akhirnya saya minta sama adik saya ke Kalibata, dapat, nggak tahu adik saya dari mana itu.
Harga kemarin.
Saya beli sama adik saya 19.000.
Belum pernah ngerasain yang 14.000, cuma lihat tulisannya aja.
Adapun satu hingga dua penjual bisa menyediakan minyak goreng di lapak bukan karena membelinya dari distributor.
Melainkan dari penjual online di media sosial.
Erna tidak peduli jika dia membeli dari penimbun.
Yang terpenting adalah memiliki stok minyak goreng yang cukup untuk dijual.
Mau sampai kapan saya nggak jual minyak?
Saya walaupun mahal tetap saya beli, saya cari.
Karena saya jual mahal juga laku.
Karena orang mau beli di supermarket, mau di Indomaret, di Alfa nggak ada barang.
Coba kalau ada orang beli nanya minyak, "Bang, ada minyak nggak?"
Nah, terpaksa orang beli pasar kecil.
Pasar kecil nggak dapat subsidi.
Akhirnya jual mahal.
Nggak bisa dipatok sama pemerintah karena modal sendiri.
Di tengah kelangkaan minyak goreng ini,
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi malah percaya diri.
Dia memastikan pasokan barang sejumlah kebutuhan pokok.
Menghadapi puasa Ramadan dan Lebaran di wilayah Indonesia.
Akan terkendali dengan harga yang terjangkau.
Terkhusus minyak goreng.
Ia mengakui secara nasional harganya masih tinggi.
Kemasan curah rata-rata nasional seharga Rp16.500 per liter.
Dan Rp17.500 per liter untuk kemasan premium.
Harga akan berangsur normal di akhir Februari mendatang.
Lantaran kebutuhan minyak goreng masyarakat pada Februari.
Yang sebesar 280 juta liter.
Sudah terdistribusi sepertiganya atau 63 juta liter ke masyarakat. Tim.